Oh, itu kan wilayahnya di wilayah Mahkamah Konstitusi. Ya. Saya Harjuno.
Mendito. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.